Evakuasi pengemudi mobil pickup ini berlangsung sekitar 1 jam.
Sopir terjepit di ruang kemudi mobil setelah kendaraannya menabrak separator busway.
Di Jalan Ahmad Yani, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Rabu pagi.
Akibat kecelakaan, korban menderita luka dengan kaki patah dan dilarikan ke Rumah Sakit UKI.
Petugas menyebut insiden ini murni kecelakaan tunggal.
Korban bernama Gusnoto Kumoro berusia 65 tahun diduga mengantuk.
Stefanus Wangge, Jakarta.